Hari ini Perusahaan Gas Negara atau PGN menggelar rapat umum pemegang saham luar biasa.
Rapat tersebut membahas pengalihan saham PGN dari tangan pemerintah ke Pertamina.
Langkah ini dilakukan terkait rencana pemerintah membentuk holding BUMN sektor migas.
Dalam holding ini Pertamina ditunjuk sebagai induk dan PGN menjadi anggota holding.